Menjelang Idul Adha, lebih dari 36 ribu hewan kurban sudah tiba di ibu kota.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memastikan hewan-hewan ini dalam keadaan sehat.
Dan bebas dari virus penyakit mulut dan kuku.
Dalam acara pelepasan petugas pemeriksa kesehatan hewan dan daging kurban.
Di kantor Wali Kota Jakarta Timur Jumat pagi.
Gubernur DKI Jakarta mengatakan masih ada 5.000 hewan kurban lagi yang akan tiba sebelum Idul Adha.
Pemerintah provinsi memastikan seluruh hewan kurban yang datang dari luar Jakarta.
Memiliki surat keterangan kesehatan hewan atau SKKH.
Anies juga mengimbau masyarakat bekerja sama dengan petugas pemotongan hewan kurban.
Agar pemotongan hewan berjalan baik sesuai dengan ketentuan.
Yang ini kita baru saja melakukan pelepasan 865 tenaga pemeriksa kesehatan hewan.
Yang akan bertugas di seluruh wilayah DKI Jakarta.
Mereka akan bertugas memastikan bahwa proses pemotongan mengikuti seluruh protokol kesehatan.
Mengikuti ketentuan syariat, memastikan bahwa hewan dalam keadaan sehat.
Memastikan kesejahteraannya dan juga keamanan daging kurbannya.